Saat bulan Ramadan selalu ramai dengan ragam tradisi di setiap daerah.
Salah satunya tradisi membangunkan sahur.
Seperti yang dilakukan warga di Ambon, Maluku yang punya tradisi.
Menurunkan alat musik keliling ke lorong-lorong perkampungan.
Mendatangi setiap rumah-rumah warga.
Beginilah tradisi membangunkan warga untuk sahur.
Yang dilakukan warga Dusun Kamiri Wailete, Kecamatan Teluk Ambon, Kota Ambon, Maluku.
Mereka keliling kampung sambil menyanyikan lagu-lagu Islami.
Biasanya kegiatan bangun sahur ini dilakukan sekitar pukul
2 dini hari.
Meski menggunakan pengeras suara, warga yang mendengarkan merasa terhibur.
Bahkan sejumlah warga yang terbangun ikut menonton tradisi bangun sahur.
Yang dibawakan oleh anak-anak remaja hingga orang dewasa ini.
Dari tradisi bangun sahur ini, mereka berharap mendapatkan saweran.
Dari warga yang akan digunakan untuk kepentingan organisasi kepemudaan.
Dahulu tradisi bangun.
Sahur di Dusun Kemiri Wailete ini hanya mengandalkan alat musik tradisional.
Yang terbuat dari rebana, rincis, dan gendang.
Namun warga kini menggunakan alat musik modern yang disumbangkan oleh RT setempat.
Kampung Kamiri Wailete semula dikenal sebagai kampung taburan.
Namun belakangan kampung ini mulai hidup rukun dan tentram.
Setelah warga mulai berinovasi mengisi kegiatan-kegiatan keagamaan di bulan suci Ramadan.
Alhamdulillah, semoga ke depannya kegiatan-kegiatan ini terus berlanjut.
Apalagi perlu diketahui selama ini kampung kami dikenal sebagai kampung-kampung yang suka tawuran.
Dengan adanya kegiatan ini, mungkin stigma negatif yang kemarin bisa hilang.
Bahwa pemuda Muslim Kamiri pun punya kreasi di bulan Ramadan.
Mereka berharap tradisi bangun sahur ini bisa mengubah stigma negatif warga.
Terhadap Kampung Kamiri sebagai kampung tawuran. Tim Liputan CNN Indonesia.
Indonesia, Ambon, Maluku.